Delik-delik yang ada dari awal itu sudah saya siapkan.
Karena saya juga mengatur dari awal.
Tapi saya kan menahan.
Setahun 2 tahun ini saya tahanlah.
Saya nggak mau apa namanya ke pidana gitu loh.
Saya tahan gitu.
Saya masih nahan lah gitu.
Tapi kalau udah kayak begini ya udah.
Ya, apa boleh buat gitu loh.
Kan banyak contoh-contohnya.
Termasuk kasus yang di MKD itu kan juga contoh itu.
Kalau Abang rasa sudah perlu dilaporkan, kenapa perlu bertemu dengan atau mempelajarinya dengan tim kuasa hukum gitu, Bang?
Kan dia yang akan melaporkan nanti.
Dia kan yang akan mendampingi saya gitu.
Langsung secepatnya begitu, Bang?
Sore ini saya finalisasi berkas saya.
Sore ini saya finalisasi berkas saya.
Saya kalau ke Mabes nanti saya akan undang teman-teman.
Sebenarnya ada dua orang yang saya mau hajar ini ya.
Satu Nazaruddin tuh.
Saya juga lagi perkuat.
Kuat tuh datanya itu.
Ya pokoknya ya itu dua ini orang lain.
Dua orang inilah yang saya bilang berkomplot ya.
Tapi kalau berkonflik bukan justru menurunkan elektabilitas menjelang Kalau.
Kalau pemimpinnya sadar lalu di make up, diperbaiki, partai masih ada waktu.
Kita nggak ada masalah kayak dulu.
Pak Lutfi itu dulu di sidangnya itu divonisnya bulan November.
Januari, Februari, Maret.
Waktu untuk bebas dari berita LHI bisa itu naik 300 ribu.
Sekarang kan masih ada setahun lebih.
Cuman ini nggak berangkat ini kalau kayak begini caranya.
ya kan mana ada presiden pks di huu gitu orang

pak farid kan mengatakan kader kader daerah juga merasakan hal hal yang tidak terjadi

Susah untuk Bang Fahri bertemu.
Apakah akan mengadopsi dukungan-dukungan dari mereka juga untuk melaporkan?
Kalau itu sih sudah ada di saya.
Sekarang kan tinggal saya proses secara hukum aja.
Saya juga udah sosialisasi berkali-kali ke teman-teman.
Saya kan banyak ditanya, kok tega sih nuntut partai sampai 500 miliar waktu itu kan.
Saya bilang nih yang saya tuntut bukan partai.
Yang saya tuntut itu oknum-oknum dalam partai.
Dan 500 ribu itu saya hitung sebagai jumlah DPD PKS di seluruh Indonesia.
Kalau saya menang, saya satu kabupaten kota saya kasih 1 miliar.
Nah, sekarang kan cuma dikabulkan 30 miliar kan.
Sementara provinsi atau DPW itu kan ada sekitar 34.
Jadi masih kurang 4 miliar tuh.
Kalau menang saya kasih satu provinsi 1 miliar.
Saya tidak ada yang pribadi di sini.
Saya cuma mau ini penyimpangan.
Yang dilakukan dari awal tuh bukannya di istilahnya itu ngaku gitu loh.
Sudah kalah di pengadilan bukannya ngaku gitu loh. Kalau
Kalau istilah agamanya bukannya istighfar gitu.
Malah ngaco terus gitu loh.
Jadi ya udah saya pakai pidana aja sekalian kalau kayak begini gitu loh.
Mudah-mudahan ini bisa memperbaiki partai.
Saya ingin partai ini baik.
Kasihan kader tuh.
Kadernya nggak berani ngomong.
Cuman kan begitu kan harusnya sadar.
Ini kader udah ngomong nih.
Kalau Sohibul Iman mundur, saya nggak jadi lapor.
Ya, mudah-mudahan dia mundur lah.
Ndak ada pikir.
Saya ini kan udah pensiun.
Ya kan belum resmi.
Itu nanti baru bulan Juli kan.
Juni apa Juli begitu. Baru.
Baru resmi ditetapkan sebagai calon tetap.
Dan kalau incumbent DPR kan nggak mundur dia.
Saya nggak tahu kalau yang lalu-lalu kan tidak ada.
Nggak ada masalah karena itu kan peristiwa rutin aja kan gitu.
Kan dan DPR kan nggak boleh berhenti juga karena tetap ada isu kan.
Reses apa namanya kampanye ya kan, di luar reses ya rapat lagi gitu.
Nggak boleh nggak.
Akan sama dengan tahun sebelumnya, Pak.
Saya kira sama, itu tradisi di mana.
Sama Pilpres juga kan cuti sebentar.
Diambil alih oleh wakilnya kan.
Lalu kemudian nanti di luar cuti dia bisa kerja lagi.
Pak Fahri, terkait bukan pelarangan, kembali lagi ada kasus mahasiswi bercadar dipersekusi di UIN Jogja.
Jadi begini, nah ini soal cadar ini menarik ya.
Jadi begini ya, cadar itu apa namanya, atau gini ya.
Frame dari pemerintahan ini tentang Islam itu sebenarnya saya takut mereka ikut kepada frame-nya war on terror.
Dulu di Amerika Serikat itu.
Sehingga identitas Islam itu dinisbatkan kepada radikalisme.
Jenggot, jidat hitam, celana cingkrang, dulu jilbab, sekarang cadar.
Itu semua dinisbatkan kepada radikalisme gitu loh.
Padahal itu kan pilihan pribadi yang damai.
Ada perempuan, dia nggak mau orang lihat badan dia.
Dan dia ingin kontrol sendiri badan dia.
Karena buat dia itulah kebebasan.
Dia gitu loh.
Saya nggak mau dilihat orang gitu kan.
Ya kan, apa masalahnya? Ya.
Apalagi itu ada dalil agamanya ya.
Nggak ada dalil agama itu kalau pilihan orang begitu, kenapa kita susah?
Jadi itu tadi, jalan pikirannya buntu untuk melihat hal-hal seperti itu sebagai pilihan.
Saya, istri saya nggak ada yang apa istilahnya itu nggak pakai cadar gitu.
Anak saya nggak pakai cadar gitu kan.
Tapi saya mengerti bahwa.
Kalau ada orang mau pakai cadar, itu dia merasa itu pilihan dia.
Nah, kenapa Anda harus menginvasi pilihan orang?
Biarin dong, ya kan?
Masa itu membuat orang sulit teridentifikasi?
Siapa bilang? Gampang aja identifikasi kok.
Tapi kan dalihnya adalah ada aturan main di lembaga itu, Pak, di kampus.
Itu bahwa mereka juga harus ikuti.
Aturan main tidak boleh merampas hak asasi orang.
Kan itu hak asasi orang, ya kan?
Kalau Anda mau mengidentifikasi orang itu dari awal masuk.
Ya silakan aja.
Misalnya, ya dia nggak yakin yang datang itu orang itu.
Ya kan bisa disuruh buka.
Ya kan? Lalu dia pakai lagi.
Kenapa? Itu teknis aja kok.
Ini di negara-negara liberal aja orang nggak dilarang-larang.
Kok malah di negara berketuhanan yang Maha Esa ini kita dilarang.
Nah, maksud saya ini.
Ini otak-otak sempit kayak begini ini berbahaya gitu loh.
Karena dia datang membangun persepsi sendiri yang negatif tentang nilai-nilai agama.
Itu yang salah menurut saya.
Ini yang harus diperbaiki ke depan gitu.
Sehingga Indonesia ini bisa menjadi sokoguru bagi kebebasan berpikir.
Kebebasan beragama dan kebebasan berpendapat.
Katanya mau bebas berpikir beragama, ada orang pakai cadar kita nggak bisa terima.
Ya kalau mau jadi sekuler, sekuler beneran gitu loh.
Sekuler itu kan menghormati kebebasan individu.
Biarin aja, itu kebebasan individu orang gitu loh.
Masa sih setiap orang bercadar lalu dicurigai ini mau mengembangkan terorisme?
Ini kan kacau.
Saya pergi ke Mekah ya.
Berjuta orang bercadar, nggak ada yang meledakin bom di sana.
Ini anu gitu.
Jadi apa namanya, pikiran-pikiran yang dihantui oleh strategi orang lain gitu.
Itu yang menurut saya justru harus dicemaskan gitu.
Ada framing dan dosen-dosennya ini harus ditakutkan itu.
Rektor-rektornya itu harus ditakutkan gitu.
Karena orang itu membawa agenda orang lain.
Gitu. Ya.
Mereka tidak mengerti bahwa orang yang berpakaian dalam kedamaiannya seperti itu adalah pilihan.
Dan kenapa dia harus takut-takuti di frame-in seolah-olah ini adalah radikalisme, terorisme?
Jutaan orang keliling Ka'bah setiap tahun itu pakai cadar.
Nggak ada yang teroris.
Cuman ini otaknya aja dirusak gitu loh sama strategi orang lain gitu.
Menurut saya ini yang harus dilawan gitu loh.
Apalagi di kampus, ya kan.
Ya kan?
Di zaman Pak Harto aja dulu teman saya bercadar nggak ada masalah.
Malah di zaman kebebasan kayak gini orang bercadar takut-takutin.
Dulu saya kuliah di Depok ya.
Itu sampai waktu itu Arkom belum dilarang di Malaysia.
Mahasiswa-mahasiswa UI itu banyak yang bercadar.
Itu nggak ada masalah kok.
Kok sekarang ini zaman reformasi kebebasan dipimpin oleh orang liberal metal katanya.
Tapi kok nakut-nakutin orang kerjaannya.
kalian banyak banget
kalian banyak banget